Kabar baik bagi Anda penyuka masakan khas Mediterania.
Seperti kuskus dan juga kebab. Kuskus ini bukan binatang tapi makanan khas Mediterania.
Karena makanan Timur Tengah dinyatakan sangat baik untuk kesehatan.
Asal jangan kebanyakan.
Sebuah penelitian menemukan bahwa hidangan khas Mediterania.
Yang kaya akan kandungan buah, sayur, dan ikan.
Mampu menurunkan resiko serangan jantung dan stroke.
Penelitian tersebut dilakukan oleh peneliti asal Selandia Baru.
Yang mengambil sampel lebih dari 15.000 orang.
Berusia rata-rata 67 tahun di 39 negara.
Setiap 100 orang yang mengkonsumsi makanan khas Mediterania,
Terdapat 3 kali pengurangan resiko penyakit jantung, stroke,
bahkan gagal jantung yang menyebabkan kematian.
Namun, para peneliti juga menyatakan bahwa lebih baik mengkonsumsi makanan sehat.
Daripada menghindari.
Makanan yang tidak sehat.